Stasiun Senen Jakarta Pusat masih dipenuhi para penumpang yang kembali dari kampung halaman setelah menikmati libur Lebaran.
Wakil Kepala Stasiun Senen Darwoto mengatakan sejak pukul 9 Senin pagi tercatat 15.000 penumpang tiba.
Diperkirakan sampai tengah malam nanti jumlah penumpang yang akan kembali dari halaman mencapai 27.000 orang.
Untuk mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang, pihak PT Kereta Api Daerah Operasi 1 telah menyiapkan 12 kereta api tambahan dan 24 kereta api reguler untuk Stasiun Senen.
Kemudian untuk mengantisipasi arus balik, itu kan lebih banyak dari arus yang berangkat.
Kita rekayasa untuk penumpang datang, jadi penumpang yang berangkat kita alihkan ke semua ke arah utara, selatan untuk kedatangan semua.
Untuk dari Intercity itu tidak ada benturan di sana.
Biasanya kita buka dua, utara dan selatan, untuk antisipasi kedatangan penumpang yang banyak.
Full semua pemberangkatan di arah utara, kedatangan semua di arah selatan, jadi penumpang langsung keluar gitu semuanya.
Jadi tidak terhambat dengan yang datang.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Stasiun Senen, Jakarta Pusat.
Selamat sore, Ruli.
Ya, meskipun libur Lebaran sudah usai,
Namun nampaknya masih banyak begitu pemudik yang kembali ke Jakarta.
Bagaimana pantauan Anda di lapangan, Ruli?
Ya, selamat sore Ratu.
Dan memang seharusnya saat ini di jam ini kita akan melihat kedatangan kereta api Mataram tambahan dari wilayah Jogja menuju ke stasiun Pasar Senen yang mengangkut sekitar 720 penumpang.
Namun nampaknya ada sedikit keterlambatan sehingga nampaknya juga jalur 4 atau jalur kedatangan penumpang ini masih kosong dari kereta api.
Yang akan datang ke stasiun Pasar Senen.
Dan memang di Pasar Senen sendiri pada hari ini rencananya akan menerima kedatangan sekitar 36 kereta api.
Yang mengangkut sekitar 24.200 penumpang.
Di mana angka 24.200 penumpang ini tidak terlalu jauh berbeda dengan angka dari 3 hari yang lalu pada hari Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Di mana angka kedatangan ataupun jumlah kedatangan penumpang di Pasar Senen berkisar di antara 24.000 dan 25.000.
Ini dapat dikatakan sebagai puncak arus balik yang terjadi di Stasiun Senen.
Sementara untuk hari ini dengan angka mencapai 24.200 belum dikatakan sebagai puncak arus balik.
Namun dikenal sebagai atau disebut juga sebagai kepadatan yang cukup istimewa.
Bahkan dengan status padat istimewa ini diprediksi hingga nanti malam jumlah penumpang yang akan datang ke Senen bisa mencapai 25.000 penumpang.
Dan memang kalau melihat dari
Keberangkatan juga nampaknya masih cukup ramai di stasiun Pasar Senen ini sendiri.
Di mana untuk hari ini saja Pasar Senen memberangkatkan sekitar 37 kereta api yang mengangkut 18.000 penumpang.
Banyaknya penumpang yang datang dan juga penumpang yang berangkat di stasiun kereta api ini memang harus direkayasa oleh pengelola stasiun.
Supaya tidak terjadi penumpukan penumpang di dalam stasiun.
Dengan cara yaitu memisahkan jalur kereta kedatangan dan juga jalur kereta keberangkatan.
Di mana tadi sudah disebutkan bahwa untuk kereta kedatangan atau kereta yang datang ke stasiun.
Ini akan difokuskan pada jalur 4.
Sementara untuk jalur keberangkatan akan difokuskan di jalur 1 dan 3.
Di mana untuk jalur 4 kenapa dipilih sebagai jalur kedatangan kereta?
Karena memang para penumpang bisa lebih mudah untuk mendapatkan akses ke moda transportasi lanjutan untuk menuju ke tempat tinggal mereka.
Itulah kenapa dipilih lajur 4 seperti itu, Ratu.
Dan untuk di stasiun Pasar Senen ini sendiri,
Nampaknya juga kedatangan penumpang masih akan terus tinggi.
Tanggal 9 Juli mendatang.
Di mana kereta penumpang berkisar di antara 20.000 setiap harinya.
Ya, Ruli, tadi Anda mengatakan bahwa seharusnya ada kereta yang datang.
Ini sudah berapa lama keterlambatannya dan juga apakah kemudian ini mengganggu jadwal-jadwal dari kereta lainnya?
Ya, ini nampaknya masih belum terlihat adanya gangguan akibat keterlambatan kereta.
Karena memang kalau dari data yang saya terima dari pihak stasiun memang seharusnya pada pukul 16.
Kereta dari Yogyakarta yaitu Metro ini sudah datang di stasiun Senen ini.
Namun nampaknya belum ada dan nampaknya juga masih belum adanya kepadatan atau penumpukan.
Informasi seperti itu, Ratu.
Dan memang kalau tadi dibilangkan untuk mengantisipasi penumpukan kereta pun penumpang.
Memang untuk kedatangan difokuskan di jalur 4 ini.
Baik, terima kasih atas informasi Anda.
Ruli Kurniawan dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.